Sejumlah paket bantuan untuk korban banjir di Mahakam Ulu akan diberangkatkan.
Bantuan ini menggunakan kapal di pelabuhan Sungai Kunjang di Samarinda.
Dijadwalkan, saudara, bantuan tiba di Rabu pagi.
Bantuan untuk korban banjir di Mahakam Ulu terus mengalir.
Baik dari pemerintah, perusahaan maupun kelompok perorangan.
Bantuan berupa beras, telur, air mineral, gula, dan bahan pokok lainnya.
Sementara untuk alat kesehatan dan obat-obatan juga sudah siap diberangkatkan.
Sejumlah paket sembako ini diangkut menggunakan kapal dari pelabuhan Sungai Kunjang, Samarinda.
Menuju Pelabuhan Mahakam Ulu dan akan disalurkan ke tempat banjir.
Yang merendam 5 kecamatan di Mahakam Ulu.
Ini sembako, Pak, kayak model beras, gula, kayak telur, mie instan, kopi, ya sembilan bahan pokok itulah.
Di sini yang kemarin khusus untuk bantuan itu ada dua paket nih.
Yang pertama 600 sak, yang 5 kiloannya.
Berasnya kalau yang satunya ini 100 sak 5 kilo.
Yang beras 100 sak ini kalau yang 600 itu ada 600 dos ya.